Pokoknya adalah langkah pertama gue harus minta maaf sama Michelle.
Kalian itu harus lebih semangat latihannya, latihan terus.
Tas, bam, mainkan terus.
Itu siapa si Ripki?
Itu dikasih semangat dong, jangan lotoi macam itu.
Gimana gerakannya itu biar sama dengan musiknya.
Ya, kalian itu harus mengharumkan sekolah.
Kamu mau makan buah-buahannya dulu nggak?
Gak usah Om, makasih udah kenyang.
Aku juga kayaknya langsung pulang aja ya Om, takutnya kemalaman.
Kamu ke sini bawa kendaraan nggak?
Enggak, Om, mobil Arin lagi di bengkel.
Biar Rifki aja yang antar kamu pulang ya.
Gak mau deh, Om.
Kamu tenang aja, tunggu di sini sebentar ya.
Om ke kamar Rifki dulu.
Gue sengaja gak bawa mobil supaya Om Roy nyuruh Rifki anterin gue pulang.
Dengan gitu, gue bisa deket lagi sama Rifki.
Semoga aja Rifki mau.

cermen ke latar lantar

Gara-gara lo tau gak sih mood gue rusak?
Kok gue bisa pilih partner dance?
Gue juga ogah milih lo.
Nyebelin banget sih.
Ki, ini makanya susah banget loh. Tolong dong pakein.
Gak usah manja, pakai sendiri, bisa kan?
Jadi itu alasannya lo bubar sama Rifki?
Udah hianatin Rifki.
Harusnya gue gak pernah nyakitin dia.
Aku
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku.
Aku.
gak usah lo nyesel
gak usah lo nyesel
gak usah lo nyesel
Aku
gak usah lo nyesel
gak usah lo nyesel
gak usah lo nyesel
gak usah lo nyesel
Gue baru tahu.
Alasan lo putus sama Rifki.
Soalnya lo gak pernah cerita sama gue.
Al buat nyeritain ke orang.
Karena gue tahu gue yang salah.
Rifki itu bukan cowok yang gentle.
Karena dia tega buat nurunin lo.
Di pinggir jalan.
Apalagi sekarang udah malam juga.
Tadinya Rifki tuh emang gak niat nganterin gue, Al.
Dia terpaksa karena disuruh sama.
Tadi itu gue habis makan malam sama bokapnya Rifki.

Juga di sana.
Jadi dia terpaksa nganterin gue pulang.
Bokapnya Rifki masih peduli sama lo.
Dan lo masih punya harapan.
Kayaknya nggak mungkin deh.
kayaknya gak mungkin deh
Soalnya sikapnya Rifki tuh dingin banget ke gue.
Lo jangan nyerah dong.
Lo harus manfaatin bokapnya Rifki.
Jadi, lo harus ngambil perhatian bokapnya Rifki.
Supaya bokapnya Rifki.
Berilah dukungan.
Ada celah, gue bisa deketin Rifki lagi.
Emang menurut lo cara itu bakal berhasil?
Justru kelemahan Rifki itu.
Ada sama bokapnya.
Lo inget gak sih kejadian?
Pas bokapnya Rifki.
Itu mau bersujud di hadapan gue.
Buat gantiin posisinya Rifki.
Kalau Rifki itu peduli banget sama bokapnya.
Sampai dia rela.
Buat nurunin harga diri dia.
Buat minta maaf sama gue.
Di depan semua anak IPA dan IPS.
Nah, makanya Rin.
Gua harus dukung Arin.
Buat jadian lagi sama Rifki.
Tanpa ada gangguan dari Rifki.
Lu ngerjain gue?
Buat ngerjain gue.
Ini kalau Michelle beneran marah sama gue.
Berantakan rencana gue.
Oh, dia bucinin gue.
Kalau gini caranya.
boleh packin aja
Masih nggak diangkat juga.
Ngapain ya dia?
Jangan-jangan dia tuh lagi teleponan sama dinosaurus?
Lo tuh gak mungkin ada harapan lagi sama Michelle.
Buktinya, dia ninggalin lo dan masuk ke dalam.
Jadi, yang harusnya takut tuh lo.
Karena gak lama lagi, Michelle pasti jadi pacar gue.
Aduh, enggak boleh, enggak boleh. Gua nggak boleh kalah. Mana ada gua kalah sama dia.
Pokoknya gue harus cari cara supaya Michelle itu bisa jadian duluan sama gue.
Sebelum kerebut sama dinosaurus tuh.
Caranya, caranya, caranya, caranya, caranya, caranya.
Gue salah sih emang kemarin. Aduh, lu juga sih Rifki. Ada-ada.
Pokoknya adalah langkah pertama gue harus minta maaf sama Michelle.
Kalian itu harus lebih semangat latihannya, latihan terus.
Tas, bam, mainkan terus.
Itu siapa si Ripki? Itu dikasih semangat dong, jangan lotoi macam itu.
Gimana gerakannya itu biar sama dengan musiknya.
Kalian itu harus mengharumkan sekolah gitu loh.
Iya, Pak Togar, saya sama Rifki usahain, tapi kalau tentang hasil kita kan nggak tahu, Pak.
Jangan pesimis. Eh, dengar ya. Kalian itu harus punya mental juara.
Macam mana sih? Ini dengar ya, saya ingatkan ini.
Kalau sampai kalian kalah dalam pertandingan

Hukuman kalian akan saya tambah jauh lebih berat lagi.
Hah? Hukuman yang paling berat, Pak.
Berarti bisa dikeluarin dari sekolah dong, Pak?
Eh, mana? Bisa jadi.
Makanya usahakan kalian menang, latihan.
Kasih tahu tuh sama si Rifki biar semangat dia latihannya.
Kok dimatiin? Belum juga saya ngomong, Pak Togar gimana sih?
Masa gue harus juara sama Rifki?
Gak mungkin lah Rifki aja males-malesan jadi orang.
Harus botol kecap tau gak?
Tapi kalau gue dikeluarin dari sekolah, gimana dong? Gue gak mau soalnya ya.
Nyepelin ibu gue. Kasian tau gak?